Nggak butuh orang-orang seperti kalian untuk menganalisa perusahaan saya. Lex, kamu apa-apaan sih?
Mereka itu staf ahli yang udah tahunan aku hire. Aku juga udah percaya sama mereka, kok kamu usir
Kasih orang-orang seperti itu buat aku. Kamu kan tahu, kamu pakai orang luar untuk menganalisa PT aku. Sementara
Latar belakang PT aku ada hubungannya dengan PT Nuansa Abadi.
Pak Jaka. Gimana kalau semua rahasiaku jadi terbongkar gara-gara mereka? Ingat, Lydia, kalau sampai rahasiaku semua terbongkar, kamu juga akan terlibat di dalamnya. Kamu udah siap untuk itu? Lex, tunggu, Lex. Lex, Lex, Lex, tunggu. Aku masih mau bicarain masalah ini. Apalagi sih yang mau

Pasti karena ibu banyak mendem perasaan. Bu, aku... Put, ibu udah telepon Tante Nancy, teman ibu yang di Surabaya. Ibu bilang dia kalau kita jadi pindah ke Surabaya.
Jadi hari ini ibu mau ke kantor untuk resign saya.
Kita beneran jadi pindah ke Surabaya, Bu?
Nanti kamu setelah sarapan jangan lupa minum obat ya.
Karena itu antibiotik, Put.
Satu lagi, Put.
Ibu minta kamu gak keluar rumah ya.
Put, kalau kamu mau ibu percaya sama kamu.
Tolong kamu turutin ibu ya.
Go where?
Kok pakai cardigan?
Saya mau ke sebelah, Pak Regar.
Jangan ganggu my ex future daughter.
Apalagi gara-gara kamu semua orang jadi panik kemarin nyariin Putri.
Loh, kok gitu sih, Pak Regar?
Ini kan bukan gara-gara seolah-olah saya ngajakin Putri pergi.
Terus tiba-tiba Putri hilang, akhirnya semua orang jadi panik.
Kan gak kayak gitu kejadiannya.
Kemarin saya juga panik kok Pak Regar nyariin Putri.
Ah, you lie.
Alasan kamu aja.
Pokoknya kamu nggak boleh ganggu my ex future daughter and my ex future wife.
Oh, udah resmi jadi ex nih Pak Regar.
Kamu tuh, saya serius nih, Prince.
Malah ngajak bercanda lagi. Itu.
Kamu tuh membangkitkan luka lama.
Kamu tuh bikin saya sakitnya tuh di sini.
Sakit yang tidak berdarah, tau nggak?
Malah ketawa sih.
Ya udah, Pak Regar saya ke sebelah dulu ya.
Apa? Kenapa lagi Pak Regar?
Maksudnya apa begitu?
Tidak boleh maksud saya.
Kurang tidak tadi.
Loh, tadi kan Pak Regar bilangnya boleh.
Tidak boleh maksudnya.
Maksudnya jadi boleh?
Boleh dong, Pak Regar.
Please dong, Pak Regar.
Saya doain deh Pak Regar.
Semoga kalau Pak Regar izinin saya.
Pak Regar bisa balikan lagi sama ibu.
Nggak jadi ex deh.
Ya kan, Pak Regar?
Regar dan Nawang.